Dan merapikan kawasan pedagang kaki lima yang berjualan di sepanjang kawasan taman.
Bung Joy, bagaimana Anda lihat kedalaman dari skuad timnas sejauh ini?
Lalu bagaimana nih Gibran bisa menjawab tantangan itu?
Terutama untuk tanaman herbal yang fungsinya pengobatan, itu yang paling penting, Pak.
Yang membawahi pemerintah kota kabupaten itu harus satu suara.
Karena dengan demikian sumber daya alam semakin akan dikeruk.
Penyakit ini? Dan apakah dengan metode
Karena aku juga dulu kayak gitu minta foto ke kakak-kakak kayak Kak Wilda, Kak Dian.
Metode Titar telah dikembangkan sejak abad ke-19 di Tiongkok.
Supardi Abdusshomad pada tahun 1900.
Ataukah memang harus ada upgrade nih Pak?
Tetapi kalau pemain tidak bisa menampilkan permainan terbaiknya,
Jadi ya pajak harus dibayar oleh siapa pun.
Harusnya tetap ditutup daerahnya.
Siapa itu Iwan, bisa Anda ceritakan?
Tetapi kalau ditemukan mahasiswa penerima KIP.
Kalau saya pribadi tidak serta merta salah traffic light-nya gitu. Ya.
Pilihan hidup sebagai atlet ditambah torehan prestasinya di lapangan.
Nah, nantinya ketika sudah berhasil terverifikasi dengan baik untuk data diri Anda,
Gimana? Saya nggak setuju kalau penerima KIP kuliah ini hedon hidupnya.
Kredibilitas dirinya sebagai figur cawapres yang benar benar representasi anak muda.
Bagaimana Anda melihat hal ini, Mas, sebelum kita membahas Prabowo juga?
Tetapi kan statement resmi gitu.
Baik, Pak Fahmi, dalam hitungan Anda.
Karena ketika bertumbuh dan berbunga, bunga telang tidak selalu mekar dan dapat dipanen.
Karena berhasil bicara di hadapan ribuan simpatisan di Indonesia Arena.
Terjadinya kebakaran hutan dan lahan di sekitar kota Palembang yang menjadi salah satu penyebab buruknya kualitas udara di kota ini.
Oke, Pak Aan, ada bekas pengeremankah yang juga ditemukan oleh tim ahli di sana?
Adalah kendaraan-kendaraan berat yang memang laik jalan.
Kalau misalnya serentak terjadi antrian.
Namun tidak mendapatkan pendanaan kembali di tahun ini.
Bagaimana cara Gibran menyapa gitu.
Selain menjadi lokasi wisata, tempat ini juga menjadi pusat riset fauna loh.
Alhamdulillah Pak, selama kami Masjid Quran ke sini.
Ini ada hal yang mungkin ya perlu kita ambil saran ya.
Jadi hal-hal seperti itu yang ikut bisa membantu menguatkan mereka.
Dalam pertandingan kriket 2020, Glenn Maxwell telah mengantarkan Australia.